Mungkin sementara itu yang bisa saya sampaikan.
Sampai akhirnya kita muncullah ide, wah bikin aja bakwan Pontianak tapi versi kekiniannya.
Today, Gita. I mean, not to this scale.
Sampai saat ini kami juga belum mendapatkan informasi pasti terkait manifest ataupun jumlah penumpang.
Sebelum balapan, saya harus menggunakan atribut lengkap.
Dan tugas seorang Kabolosi untuk menjaga warisan-warisan itu untuk tetap utuh terlindungi ya.
Kita tuh sering banget direndahin dulu, udah heran dah.